Kehebatan prajurit TNI AL tidak hanya dirasakan oleh warga Indonesia saja.
Bahkan mancanegara juga mengakui kemampuan bertempur mereka.
Salah satunya adalah kemampuan prajurit bertahan di dalam air selama berjam-jam.
Lokasi latihannya pun tidak di kolam atau perairan dangkal, tapi langsung di laut.
Nah, seperti apa bentuk latihan para prajurit ini? Berikut liputannya.
Tak kurang 20 prajurit TNI ini sedang melaksanakan latihan berenang di laut.
Tepatnya berenang lepas di Selat Madura.
Dimulai di pagi hari, para prajurit yang sedang menempuh pendidikan keahlian khusus selam ini
Berangkat dari Dermaga Batu Poron Madura hingga finish di Dermaga Ujung Koarmatim Surabaya.
Dengan peralatan sebatas snorkel, masker, fin, dan pelampung.
Berapa kayuhan lihat sasaran. Jangan belandang aja.
Ya, seperti inilah, jadi memang masih harus diarahkan.
Jadi tidak hanya sebatas kekuatan fisik ini menempuh renang di Selat Madura.
Yang kurang lebih 4 mil, itu kurang lebih 8 km.
Namun juga mereka harus memiliki kemampuan untuk membaca arus.
Karena kalau kita berjalan itu kan memang tujuan di sana kita lurus di sana.
Namun kalau di laut seperti ini harus mengikuti arus.
Meski begitu, kurang dari 65 menit.
Separuh prajurit siswa Pusdiksus Pusat Pendidikan Khusus ini telah mencapai finish.
Berbagai halangan seperti terkena benang laut.
Ubur-ubur pun harus disiasati sendiri di tengah laut.
Di pertengahan, nggak sengaja ternyata ini tangan udah kena ubur-ubur.
Setelah kena ubur-ubur, tetap tak paksa renang.
Setelah pertengahan lagi terasa dada terasa sesak.
Setelah terasa sesak, akhirnya pertolongan pertama di tengah laut.
Buka celana tak kencingin sendiri buat pertolongan pertama.
Tujuan dari pelatihan ini adalah mempersiapkan kemampuan fisik.
Dan mental dari prajurit.
Jadi tanggung jawab dari sekolah penyelaman.
Dalam ini komandan sekolah.
Mereka harus bisa mencetak para penyelam sesuai dengan kemampuan.
Ataupun tugas pokok yang diharapkan dari user.
Sekolah selam sendiri adalah salah satu jurusan di Pusat Pendidikan Khusus Kodikopsla.
Komando Pendidikan Operasi Laut TNI AL.
Yang memiliki spesialisasi.
Mencetak prajurit dengan kemampuan khusus dalam melakukan kegiatan di dalam air.
Waktu pendidikan harus ditempuh selama 6 bulan.
Di mana salah satu kegiatan rutin setiap harinya adalah berenang di laut mulai jam 2 siang hingga 7 malam.
Wida Subianto, Surabaya.